Maju nih di caleg mana Bang? Di sini.
Berapa Bang di sana? Karena biasanya ada caleg-caleg yang sudah atau warga-warga yang sudah pakai tarif tuh Teh.
Biasanya satu suara ada yang 100 ribu, ada yang 150 ribu, bahkan ada yang sampai 500 ribu, kata salah satu sumber.
Kalau di Jawa Barat ada nggak yang minta sama Teteh? Teh, satu suara 100 ribu ya?
Di satu bulan pertama itu sempat seperti itu.
Seperti itu, tapi lama-lama aku berpikir, emang lu kalau misalnya gue bayar segini emang udah jaminan.
Pasti jadi. Pasti gue dapet suara seperti itu gitu.
Dan boleh dibilang aku tertipu lah gitu dengan hal-hal seperti itu.
Jadi akhirnya bulan berikutnya aku bener-bener pakai tim manajemen aku.
Manajemen aku tuh yang biasa ngurusin aku nyanyi, bukan ngurusin politik gitu.

Kalau boleh dibilang, ini anak-anak orang-orang Bandung tahu ya.
Aku salah satu caleg yang nggak terlalu pakai jasa PAC.
Jadi yang pakai ranting-ranting gitu tuh aku nggak pakai gitu.
Aku benar-benar turun sama tim aku.
Terus alhamdulillah, nggak tahu ya, nggak tahu kenapa qadarullah.
Banyak banget orang-orang yang simpatik gitu ya.
Bahkan sampai ke TPS-TPS aja itu yang menjadi saksi-saksi aku.
Untuk C1 itu banyak relawan yang benar-benar relawan aku nggak bayar.